Mencari bukti adanya penyerahan uang 5 miliar rupiah.
Yang diantar pengusaha Hasmun Hamzah.
Ke kantor DPP PDIP sebagai mahar Cagup Sultra Asrun.
PDIP menilai dugaan tersebut merugikan partainya di tahun politik ini.
Sekretaris PDI Perjuangan Eva Sundari.
Meminta semua pihak menunggu proses hukum yang sedang berlangsung.
PDIP menunggu bukti konkret terkait pengantaran uang 5 miliar rupiah.
Yang dibawa pengusaha Hasrun ke DPP PDIP di Jalan Diponegoro, Jakarta.
PDIP menepis ada kebiasaan menyetor uang ke DPP PDIP.
Agar surat rekomendasi kepala daerah diberikan kepada calon yang ingin maju pilkada.
Namun memang ada uang operasional kampanye yang perlu disiapkan oleh calon kepala daerah. Saya nggak ngerti, tapi karena proses hukum sedang berjalan, artinya kan masing-masing pihak.